Dokter Hadi sama nenek baik banget.
Gue udah ditolongin, terus dibeliin baju baru juga.
Semoga aja Tuhan membalas semua kebaikan nenek sama dokter. Kalau ngobrol sama lu, gue nengok kanan, dengkul sama gelas. Yang bener. Gak enak. Ada.

Lo bisa servis motor, terus di sana juga tempat ngumpul kita-kita semua.
Terus kalau lu mau modif motor lu sendiri juga bisa.
Iya, lu kali-kali main lah ke bengkel kita lah. Seru tau anak-anaknya.
Tapi kalau gue main ke sana gue cewek sendiri dong.
Ya enggak lah, di sana ada Gina juga. Ntar gua kenalin deh.
Wah, selain itu lu juga jadi paling cantik di sana.
Kalau di sono isinya cowok semua.
Udah Mik, tenang aja. Pokoknya di Warrior itu semua teman rasa saudara.
Selain lu punya saudara baru, dan pastinya lu makin banyak saudara, makin banyak yang ingin.
Ian, Gary, kalian lihat Boy di mana nggak?
Gak tau.
Kenapa sih, Sil?
Kalau setiap ketemu gua, lu nanyanya Boy, tanyain kabar gua kek.

Kabar Gary gak penting, gue gak peduli.
Jadi lo tau gak Boy di mana?
Lagian wajar dong gue nanya kalian, kan kalian sahabatnya.
Udah, tau gak Boy di mana?
Gue boleh kasih saran ke lo gak?
Saran gue adalah.
Mending lu gak usah cari-cari boy lagi deh.
Gua aja yang bukan Boy ngerasa risih. Gimana Boy? Ih, sotoy banget lo, tau dari mana Boy risih sama gue atau enggak? Ya tau lah, karena gue udah ngerasa sejiwa.
Gue sama Boy daripada dia sama lo, tau gak? Masa? Aduh, jadi lo tau gak Boy di mana?
Sih? Ih, Boy di mana, Ian? Dari tadi pertanyaan lu sama mulu, lu ngoceh mulu nggak haus. Mau minum nggak nih? Mau minum? Iya, apaan sih? Enggak. Minum nggak? Gak mungkin lo nggak tahu Boy di mana.
Loh, si Tata kenapa sih? Kok mukanya kayak bete gitu?
Ketemu gue. Eh, apa mungkin Tata cuma nggak mau ketahuan sama Olin sama Sila?
Serius ini rumahnya Mas Benny? Aku nggak salah alamat kan ya?
Kalau ngeliat di Sherlock sih bener. Wow, rumahnya gede banget.
Beneran orang kaya dong dia. Beneran crazy rich level sultan.
Ih, bentar, bentar, bentar, bentar. Mama Hilda, sebentar. Tapi bisa aja kan ini rumah sewaan.
Maaf Bu, cari siapa ya Bu? Bener rumahnya Pak Benny? Iya, ya. Tunggu sebentar ya Bu.
Sorry, saya mau nanya dong. Ini bener rumahnya Pak Benny kan ya? Maksudnya dalam artian ini.
Bukan rumah orang tuanya atau rumah sewaan gitu? Ya bener dong, Bu, ini rumahnya Pak Benny.
Masa rumah saya? Bahkan rumahnya bukan cuma ini, Bu. Masih ada rumah yang lainnya. Pak Benny juga punya banyak.
Dan bisnisnya aja.
Oh ya, kalau gitu cepet bukain pintu ya.
Saya mau ketemu sama Pak Benny.
sebentar ya bu
Dokter Hadi sama nenek baik banget.
Gue udah ditolongin.
Terus dibeliin baju baru juga.
Semoga aja Tuhan membalas semua kebaikan nenek sama dokter.
Kenapa gue sampai merhatiin penampilan kayak gini deh?
Pasti itu si Boy.
Iseng banget sih jadi orang.
Wah, es balok ngapain lagi sih?
Toh, lu jangan teriak.
Please, lu tolong jangan teriak.
Gue gak akan nyakitin lo, gue janji.
Lo orang yang udah nyekap gue kan?
Lo udah nyulik gue kan?
Kenapa lo lakuin itu semua?
Padahal gue gak pernah ada salah apa-apa sama lo.
Gue ngakuin kalau gue salah.
Tadinya gue mau manfaatin lu buat jebak Boy.
Lu tau kan, Boy itu musuh bebuyutan geng gua, geng serigala.
Gue gak punya cara lain buat ngalahin Boy.
Makanya gue manfaatin lu buat jebak dia.
Tapi sekarang gue bener-bener nyesel.
Kecelakaan itu di luar kendali gue.
Selama ini gue nyari-nyari keberadaan lu.
Karena gue ngerasa bersalah banget sama lo, Reva.
Gue tulang punggung keluarga.
Jangan penjarain gue.
Gue masih punya adik yang kecil-kecil.
Orang tua gue udah gak kerja lagi.
Mereka udah tua.
kalo gue di penjara
kalo gue di penjara
Gue di penjara.
Siapa yang menafkahin mereka?
Gue.
gue tau gue salah
Gue salah.
Jangan penjarain gue.
Keluarga gue gak bisa hidup tanpa gue.
Mereka semua bergantung sama gue.
Nasib gue bergantung sama lo.
Lu masih punya hati nurani untuk maafin gue.
Oke.
Gue gak tega kalau orang tua dan adiknya.
Sampai menderita karena Robi di penjara.
Es balok ke mana ya?
Kok dia gak ngikutin gue lagi?
Tumben banget dia bawa motornya pelan.
Biasanya kan dia selalu ngawal gue.
Jangan-jangan dia ke panti asuhan duluan ya?
Tapi aneh banget.
Dari tadi dia gak ngabarin apa-apa.
Gue minggir dulu kali ya.
Emang kenapa ya?
Korban kecelakaan kali ya?
Mas? Mas? Mas?
Gak apa-apa.
Sampai jumpa.